Kamera pengawas merekam detik-detik ketika sejumlah pengendara yang berhenti di lampu merah.
Perempatan Jalan Raya Gilang, Kecamatan Taman Sidoarjo, Jawa Timur.
Tiba-tiba diseruduk oleh sebuah truk dengan kecepatan tinggi.
Akibatnya sejumlah mobil dan motor sempat terseret oleh badan truk.
Menurut warga, truk melaju dengan kecepatan tinggi dan diduga mengalami remblong.
Sebelum akhirnya menabrak sejumlah pengendara.
Warga langsung mengevakuasi korban yang mengalami luka-luka ke rumah sakit.
Sementara supir truk yang diketahui tidak memiliki SIM dan membawa STNK saat kejadian.
Masih diperiksa pihak Satlantas Polresta Sidoarjo.
Dua sepeda motor terlibat adu banteng di Jalan Inspeksi Kalimalang, Desa Jatimulya,
Kabupaten Bekasi, Jawa Barat pada Sabtu pagi.
Satu pengendara tewas di tempat dan satu pengendara lainnya dalam kondisi kritis.
Saksi mata menuturkan kecelakaan berawal saat salah satu pengendara motor.
Hendak menyalip sebuah mobil pickup lalu bertabrakan dengan motor dari arah berlawanan.
Diketahui kedua korban merupakan karyawan pabrik yang hendak berangkat dan pulang kerja.
Kasus ini masih ditangani pihak unit Laka Lantas Polres Metro Bekasi.
Diduga mengalami remblong, sebuah bus jurusan Sumbawa, Jakarta menabrak dua mobil dan sepeda motor.
Di Jalan Raya Sandubaya, Mataram pada Sabtu.
Bus akhirnya bisa berhenti setelah menabrak tembok Masjid Raya Nurul Yakin Bertakis.
Hingga bagian depan bus mengalami rusak parah.
Beruntung seluruh penumpang bus dan kendaraan yang ditabrak hanya mengalami luka ringan.
Hingga Sabtu sore, bangkai bus masih berada di lokasi kejadian dan belum dievakuasi.
Sambil menunggu pemeriksaan lanjutan petugas.
Tim Liputan CNN Indonesia.